Menanggapi kritik publik mengenai kebijakan teks amnesti yang juga menyentuh masyarakat menengah ke bawah.
Sekretaris Kabinet Pramono Anung menyampaikan semangat utama teks amnesti adalah repatriasi dan deklarasi uang pajak.
Dalam jumlah besar yang terparkir di luar negeri.
Pemerintah akan langsung menugaskan Dirjen Pajak untuk menjelaskan keresahan yang beredar di masyarakat terkait dengan teks amnesti.
Supaya ini tidak berkepanjangan, tentunya pemerintah dalam hal ini Presiden akan segera meminta kepada Kementerian Keuangan dan Dirjen Pajak.
Untuk menjelaskan keresahan ini jangan sampai ke mana-mana, karena ini kan di viral orang, ini di framing orang begitu.
Jadi sekali lagi, semangat utama dari tax amnesty ini adalah bagaimana dana-dana besar yang ada di luar.
Baik itu berupa repatriasi maupun deklarasi segera bisa masuk ke dalam.
Ini memang memerlukan waktu dan mudah-mudahan September ini semakin besar dana yang akan masuk.